Dan apa mungkin kamu merasa Nino adalah ayah yang paling terbaik untuk Rena?
Karena tindakan Nino melindungi Reina kemarin.
Ini seperti kayak bukan kamu, Mas.
Lagi pula Nino kan sekarang juga ada yang jaga kan, ada mama papanya, walaupun istrinya lagi ditahan.
Kamu juga ingatkan kata-kata Rena.
Kalau dia punya kesempatan untuk ganti papa, dia nggak mau, Mas.
Kalian mau jenguk Nino?
Alhamdulillah kondisi Nino makin baik.
Baru aja tadi setengah jam yang lalu dipindahkan ke ruang perawatan.
Makasih.
Bisa Om bicara sebentar?
Waktu kamu datang ke rumah dan bertengkar sama Nino, Om paham maksud kamu.
Dan Om setuju dengan kamu.
Terlepas daripada Reina itu anak kandungnya Nino atau bukan.
Tapi tetap, kamu adalah papanya Rena, bukannya Nino.
Cuma itu aja yang Om bicarain sama kamu.
Ayo kita masuk. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam. Makasih udah datang ya.
Makasih juga bingkisannya.
Muka kamu masih diperban.
Karena ada luka di mata kamu, sayang.
Ada dokter sayang.
Ada apa, Pak?
Anak saya udah sadar, Dok.
Tolong diperiksa, Dok.
Saya Dokter Heru.
Dengar saya? Mata saya panas.
Maaf. Semuanya untuk menunggu di luar. Saya
Kalau sampai Nino tahu dia nggak bisa ngeliat, Pak, pasti dia hancur, Pak.
Kita akan baik-baik aja, Ma.
Kita akan bisa melewati masa-masa sulit ini dalam mendampingi Nino.
Sepertinya kurang tepat waktunya untuk saya dan Andin menjenguk Nino.
Lebih baik kami pamit.
Dulu ya.
Terima kasih ya, Al, Andin.
Makasih ya, Al, Andin udah datang.
Permisi.
Gimana perasaan kamu?
Aku masih di
Melihat Nino seperti tadi.
Tidak bisa melihat.
Dia kan mantan suami kamu.
Pasti ku terbakar cemburu.
Ya iba sih mas, tapi ya sepantasnya aja lah.
Dan Mas Nino kan itu juga udah masa lalu.
Dan aku juga memang gak ada niatan kok sama sekali untuk kembali ke masa lalu.
Lagi pula sekarang kan aku juga udah punya masa depan.
Kamu kenapa sih tiba-tiba ngebahas ini?
Ya, saya cuma berpikir aja.
Apakah setelah kejadian kemarin itu kamu jadi merasa iba, merasa bersalah sudah memisahkan Reina dan Nino selama ini?
Apa mungkin kamu merasa Nino adalah ayah yang paling terbaik untuk Rena?
Karena tindakan Nino melindungi Reina kemarin.
Seperti kayak bukan kamu, Mas.
Lagi pula Nino kan sekarang juga ada yang jaga kan, ada mama papanya, walaupun istrinya lagi ditahan.
Kamu juga ingatkan kata-kata Reina.
Kalau dia punya kesempatan untuk ganti papa.
Dia gak mau, Mas.
Papa dia cuma satu, yaitu kamu.
Aku dan Rena.
Sangat mencintai kamu, Mas.
Dan kalau kamu juga punya kembar identik pun.
Kami berdua akan tetap pilih kamu.
Hari pertama gue kerja.
Walaupun bos gue sakit.
Tapi semoga semuanya lancar.
Dok, gimana keadaan Nino sekarang?
Kondisi fisik Pak Nino memang membaik.
Dan dia sudah sepenuhnya sadar.
Tadi saya sudah memberikan obat penenang.
Untuk mengurangi rasa sakit di bagian matanya.
Sekarang Pak Nino sudah tidur lagi.
Dok, saya boleh tanya nggak, dok?
Apakah anak saya Nino akan buta, dok?
Pak Nino masih bisa melihat cahaya, Bu.
Sangat samar dan berbayang.
Jadi Pak Nino akan butuh fisioterapi untuk bisa berjalan.
Dan beraktivitas normal.
Butuh kesabaran dan pendampingan.
Dari orang-orang yang terdekat.
Iya. Ya, makasih, Dok.
Selamat bergabung kerja di sini ya, Catherine.
Terima kasih ya, Mbak.
Saya mau nanya masalah job desk saya, Mbak.
Job desk saya apa ya, Mbak?
Pak Nino pernah bilang ke saya.
Kalau untuk job desk asisten pribadinya.
Dia yang akan atur sendiri.
Oh, gitu ya.
Tapi kebetulan saya sempat ke rumah sakit kemarin.
Pak Ninonya masih di ruang ICU.
Masih belum sadar.
Semalam saya datang jenguk.
Pak Nino sudah dipindahkan ke kamar rawat biasa, Mbak.
Kondisinya juga sudah lebih baik kata orang tuanya.
Ya, semoga Pak Nino cepat sadar ya.
Semoga Pak Nino cepat sadar.
Nanti jam makan siang.
Gue coba jenguk Panino lagi deh.
Kali aja udah sadar.
Sekalian gue tanya soal job desk gue.